Seorang pedagang kaki lima ini tak bisa menahan tangis.
Menyaksikan barang dagangannya diangkut petugas Satpol PP Jakarta Pusat pada Kamis pagi.
Meski protes, petugas tetap tak bergeming dan merobohkan lapak serta mengangkut barangnya ke truk.
Jerit tangis juga terjadi saat seorang wanita yang tinggal di bawah kolong rel dekat Masjid Istiqlal ini menolak dibawa petugas.
Meski berontak, petugas tetap menggiringnya ke mobil dinas sosial.
Para pedagang kaki lima mengaku keberatan dengan razia ini karena merasa tidak ada pemberitahuan sebelumnya.
Nggak tahu apa-apa lagi kita.
Kaget, kok tahu dibawa begini. Gak ada surat, nggak.
tidak ada apa
Langsung dibawa aja begini.
kecewa pada orang lain

Razia ini digelar di kawasan Sawah Besar menindaklanjuti maraknya PKL dan PMKS di ibu kota.
Dan sekaligus penataan lingkungan Masjid Istiqlal.
Ya, ini kolong jembatan Istiqlal memang sudah lama kita programkan.
Bukannya baru ya, tapi sebenarnya udah rutin ini.
Ini udah agenda rutin, cuma pada hari ini kan akan.
Ada peresmian ya, rehab Istiqlal.
Jadi Istiqlal udah direhab, tapi PKL-nya masih ada.
Atau banyak PMKS?
Nah, ini kan berarti kan nggak elok ya kan.
Rencananya razia akan terus dilakukan hingga tak ada lagi pedagang kaki lima liar.
Sedangkan para PMKS yang diamankan langsung dipindahkan ke Panti Sosial Dinas Sosial Kedoya, Jakarta Barat.